Aku curiga papa aku punya simpenan. Maksud Mbak? Bahkan sekarang perempuan itu udah tinggal di
Aja jauh banget bedanya. Papa Jimmy.
Maksud Mbak? Jadi kamu nggak tahu, Wi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, Wi. Wi. Pasti kamu habis nemuin Andri lagi ya?
Rasanya jadi selebritis baru? Gimana rasanya mendadak jadi orang terkenal?
jangan lupa tulis buat jimmy dari tanti
Boleh minta tanda tangan? Jangan lupa tulis buat Jimmy dari Tanti. Pak Jimmy bisa bergembira.
Karena semua yang Bapak inginkan sudah terkabulkan.
Saya sudah dikucilkan sama keluarga.
Andre sudah putus dengan Dewi.
Semua udah rusak dan hancur.
Saya udah gak punya apa-apa lagi.
Andre udah putus dengan Dewi.
mau makan ke
Andre udah putus sama Dewi sekarang.
Udah putus, Pa.
mamanya andri sendiri
Iya.
mamanya andri sendiri
Dan nggak mungkin kan Tante Tanti mengada-ngada?
Apa kabar, Andre?
Maaf, aku baru dengar kabar tentang kamu.
Emang benar kamu udah putus sama Dewi?
Bukannya kamu cinta banget sama dia, Andre?
Aku lagi gak mau bahas soal itu.
Kayaknya kamu masih sakit hati banget ya dengan masalah itu.
Tapi aku ke sini bawain kamu sesuatu.
Aku tahu aku mungkin gak bisa ngibur kamu.
Jadi aku serahin aja ke coklat ini.
Katanya ya, di dalam coklat ini terkandung zat yang bisa bikin kamu tuh jadi lebih ceria.
Ini contohnya ya.
Aku serius dari sekarang.
Bahkan seperti orang gila.
Biar kamu nggak murung terus.

Seperti ini. Sepertinya sampai kapan pun.
Perasaan aku gak akan pernah hilang, Ndre. Dan
Sekarang setelah Dewi.
Apa masih ada kesempatan buat aku sama kamu, Ndre?
Ada tamu yang nyariin kamu tuh.
Kayaknya sih orang kaya.
Aku bawain kamu makan siang nih.
Banyak banget, Sat.
Aku sengaja beliin makanan yang kamu suka.
Nanti kamu pilih aja mana yang kamu suka.
Itu yang kamu makan.
Ini kamu pegang.
Tapi aku udah kenyang.
Maaf ya, aku banyak kerjaan.
Ini makanan kesukaan kamu.
Cowok yang tadi itu.
Masih tetap mau ngasih rantang ini ke kamu.
Yaudah, makasih ya.
Sampai kapan sih Satria mau berhenti mendekati aku?
Pak, ini ada rezeki buat Bapak.
Silahkan dinikmatin, Pak.
Mudah-mudahan Neng banyak rezekinya.
Tapi doanya jangan buat saya.
Tapi buat temen saya Satria.
Soalnya dia yang kasih makanan ini.
Mudah-mudahan temen Neng begitu juga banyak rezekinya.
Amin. Makasih ya, Pak.
Makanan yang tadi aku kasih ke kamu.
Kenapa kamu kasih ke pengemis, Wi?
Bukannya aku nggak ngehargai pemberian kamu.
Tapi aku nggak bisa terima.
Jadi aku minta sama kamu.
Mulai sekarang kamu nggak usah kasih aku makanan.
Kamu gak usah kasih aku apa-apa.
Soalnya aku nggak bisa terima.

Jadi kamu benar-benar udah putus sama Andre?

Pasti aku kelihatan cengeng ya.
Air mata kan memang dibuat untuk numpahin semua kesedihan.
Jadi kamu gak usah malu.
Aku juga kalau bisa nangis, aku pengen nangis keras-kerasnya, Wi.
Biar keluar semua beban di hati aku.
Mbak Lila juga punya masalah?
Masalah keluarga, Wi.
Aku curiga papa aku punya simpenan.
Bahkan sekarang perempuan itu udah tinggal di rumah kita.
Wi.
Umurnya aja jauh banget bedanya.
Papa Jimmy itu lebih cocok jadi ayahnya, bukan jadi pacarnya.
Dan aku nggak nyangka saudara kamu bisa ngelakuin hal seperti itu, Wi.
Jadi kamu nggak tahu, Wi?
Kalau Maya saudara kamu tuh sekarang tinggal di rumah kita.
Aja jauh banget beda.
Pacarnya. Dan aku nggak nyangka.
Bisa ngelakuin hal seperti itu, Wi. Saudara aku, maksud
Jadi kamu nggak tahu, Wi, kalau Maya saudara
Wah, kalau alasannya sih saya nggak tahu.
Cuman dia mau bilang berhenti aja.
Tapi Bu, semenjak dia kenal dengan laki-laki itu,
Tingkahnya tuh jadi aneh.
Dengar-dengar gosip, Bu.
Dia tuh jadi perempuan simpenannya orang itu, Bu.
Berarti cerita bosnya Maya bahwa Maya tinggal di rumahnya Pak Jimmy itu benar.